Niatnya itu tasyabuh, meniru.
Menirukan begini.
Orang yang berhaji.
Itu kan dia punya kewajiban untuk menyembelih binatang.
Nah, menyembelih binatangnya itu.
Dengan selesainya manasik haji.
Dia bertahalul kan.
Dia memotong rambut.
Kemudian hewannya disembeli di manhar yang ada di Mina itu.
Kita inginlah meniru.
Binatang itu disembelih.
Orang yang haji kan juga tidak memotong kukunya.
Karena dia dalam suasana.
Agar suasana itu.
Dihadirkan dalam benak kita.
Kita tidak memotong itu.
Kalau kita memotong.
Ulama itu tidak ada pengaruhnya.
Terkait dengan kurban.
Yang akan kita lakukan.
Tetapi itu hanya semata-mata.
Suasana di sana.
Ke alam kita di sini.
Agar kita juga menjaga suasana di sana.
Hadir di sini.
Jadi semangatnya supaya terasa.
Jangan kemudian kukunya sudah panjang.
Karena sering banyak kan orang katakan.
Terus makan bersama.
Kenapa nggak dipotong?
Saya mau kurban.
Kalau Anda sudah tahu mau kurban.
Karena lebih bagus lagi.
Motong kuku sebelum beli hewan.
Nah Pak Kiai, ini yang juga mungkin menjadi perhatian kita.
Dan kita harus betul-betul menaruh perhatian yang cukup besar.
Bagaimana tentang tata cara penyembelihan hewan kurban?
Ini bagaimana kita.
Menjaga pri kebinatangan.
Ini sebenarnya konsep Islam loh.
Islam itu mengatakan kata Rasulullah.
Tidak sempurna iman seseorang.
Yang menyembelih satu binatang.
Temannya itu menyaksikan.
Ini kalau kata orang Jawa ini kebetulan.
Saya hadir ke CNN ini saya dari Samarinda.
Saya beberapa hari yang lalu memberi pengajian di sana juga bertemu dengan banyak ibu-ibu yang ternyata selalu menyimak Gapai Kemuliaan.
Masya Allah, Alhamdulillah.
Saya tahu betul masjid itu, dia cara menyembelihnya luar biasa.
Dia mendatangkan ustadz yang ahli dari aspek syariatnya, tapi juga dia mengundang para pakar dari Fakultas Pertanian yang jurusan peternakan.
Bercerita kan, sapi itu, kambing itu akan bagus kualitas dagingnya.
Kalau dia sebelum disembelih itu tidak cemas, tidak galau, tidak takut.
Dan tidak mencium bau darah apa pun.
Itu luar biasa, itu ilmu pengetahuan kan.
Nah, ketika ilmu pengetahuan menyatakan seperti itu, kemudian diimplementasikan tuh.
Saya pernah lihat rumah potong di Australia, di New Zealand. Itu saya melihat, bahkan melihat Islam ada di sana.
Karena binatang-binatang itu disembelih, itu nggak tahu.
Dia dibarisin kan, kayak kita pakai.
Eskalator yang datar itu didengarkan suara musik gitu ya.
Jadi sapinya mungkin happy happy aja dia naik ke situ, dia pikir mau berwisata.
Terus dijepit satu badan, dijatuhkan dengan pisau yang tajam, pakai teknologi namanya torasistik.
Begitu dia disembelih secara Islam benar, dalam bilangan sekian detik atau menit, diambil urat di dalam, dia iris semuanya.
Sapinya diangkat ke atas, semua darah ngocor ke bawah.
Nah, itu kualitas yang luar biasa.
Ketika menemukan seperti itu, saya dapatkan dalam agama begitu.
Kata Rasulullah, saya malu loh kalau punya umat nyembeli binatang, temannya melihat.
Dan itu sering terjadi loh.
Kita tidak punya pri kebinatangan dan tidak membinatangkan binatang pada aspek yang seharusnya mereka mendapatkan itu.
Iya, kadang-kadang kan melihat kita banyak dikumpulkan di satu tempat, lokasi penyembelihannya juga dekat. Sempit,
Iya, dekat, tidak menutup, tidak membuat penghalang, tidak ada jeda masa.
Dia dirobohkan dengan darah yang masih ada di sana.
Itu sebetulnya keluar dari etika.
Itu keluar dari etika.
Karena sebetulnya kita bisa meminjam tempat yang lebih lebar, kita bisa menggunakan selang untuk membersihkan.
Apakah itu ada tanah tinggal dipacul ulang ya sehingga darahnya tertutup.
Itu menjaga harkat dan martabat.
Tidak banyak misalnya orang kemudian bersorak sorai yang mendatangkan sesuatu rasa kepada binatang itu.
Itu kan sebetulnya.
Dan lebih dari itu Mila ya, kebersihan.
Kita sering punya semangat menyembelih hewan.
Tapi setelah itu di jalanan bekas darah, lalat, kotoran, di mana-mana.
Ini namanya Islamnya separuh ini.
Dia hanya punya semangat untuk berkorban.
Tapi dia lupa bahwa menjaga lingkungan hidup itu perintah agama.
Menjaga kebersihan, menjaga pola hidup sehat. Itu tuntunan agama.
Nah, ini sebetulnya.
Yang harus terus kita suarakan.
Sehingga cara penyembelihan, keramaian yang hanya mengedepankan semangat dan tradisi.
Itu bisa ditumbuh kembangkan.
Bukan saja semangat dalam tradisi, tetapi juga sesuai dengan tuntunan agama, ilmu kesehatan, dan peradaban kemanusiaan.
Nah, kadang-kadang mungkin dengan cara seperti ini kita bisa meminimalisir ya.
Pak Kiai kan biasanya tuh berita deh kalau pada saat ini ya.
Ada sapi kemudian ngamuk.
Yang akhirnya merepotkan semua.
Menyembelih itu bukan ahli.
Iya, bukan ahlinya.
Itu kan berbeda, Mila.
Saya bisa melihat di beberapa masjid seperti masjid di Samarinda itu.
Bagaimana dia memotong dagingnya, tulangnya.
Itu dalam waktu yang relatif cepat.
Dengan teknologi yang sederhana ala masjid, dia bisa memotong 40 ekor sapi.
Itu selesai sebelum asar didistribusikan.
Karena dia membangun sistem.
Yang kedua mempertemukan semua pakar.
Bisa jadi ahli karena pekerjaannya, karena pengalamannya.
Bisa jadi ahli karena ilmunya.
Kan banyak pelajar muslim yang di fakultas peternakan.
Kenapa kemudian itu tidak diberdayakan?
Kita dengar suara mereka.
Gimana sih penyembelihan yang benar menurut ilmu pengetahuan.
Menghasilkan daging yang segar, sehat, kemudian tetap menjaga lingkungan.
Ini menarik sekali pembahasannya Pak Kiai.
Tapi sayang sekali waktunya terbatas.
Pengennya sih dilanjutkan ya.
Tapi kita harus berpisah.
Terima kasih ilmunya Pak Kiai.
Mudah-mudahan apa yang tadi disampaikan ini bisa menjadi khasanah ilmu kita yang baru ya.
Supaya kita tadilah bisa memperlakukan hewan dengan cara yang baik ya Pak Kiai.
Sehingga nanti kualitas daging kurbannya pun juga Masya Allah.
Dan kualitas kita menghargai binatang itu sesuai dengan tuntunan Nabi.
Itu pekerjaan rumah kita bersama.
Terima kasih ilmunya Pak Kiai, pemirsa.
Usai sudah perjumpaan kita hari ini dalam program Gapai Kemuliaan.
Semoga tausiah kita kali ini bisa menambah khasanah ilmu agama kita.
Menjadikannya bermanfaat dan yang paling utama menambah ketaatan kita kepada Allah Azza wa Jalla.
Saya Mladia Rahma dan juga Kiai Haji Muhammad Faiz pamit.
Terima kasih atas perhatian Anda.
Insya Allah kita akan jumpa kembali pada episode berikutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.